Delegasi dari 29 negara serta perwakilan empat organisasi internasional menghadiri pertemuan kelima tingkat menteri.
Pada kegiatan konferensi tingkat tinggi KTT Forum Negara Pulau dan Kepulauan Archipelagic and Island State.
Atau ICE Forum di Nusa Dua Bali, Selasa siang.
Kegiatan yang dipimpin Menteri Luar Negeri Retno Marsudi ini bertujuan menyerukan kerjasama antar anggota AIS Forum.
Untuk bersama-sama mengatasi krisis global yang terjadi.
Seperti perubahan iklim, polusi laut, hingga hilangnya keanekaragaman hayati.
Dalam jumpa persnya, Retno Marsudi menjelaskan negara-negara kepulauan rentan terhadap dampak krisis global.
Dan upaya menangani krisis tersebut masih sangat lambat.
Indonesia sebagai negara kepulauan menawarkan solusi.
Salah satunya kolaborasi dan sinergitas di tingkat global untuk memperkuat tata kelola.
Mencegah hingga mengatasi dampak yang ditimbulkan.
Pertama, ini merupakan perwujudan komitmen Indonesia sebagai negara kepulauan dan negara maritim.
Sebagai negara kepulauan terbesar, Indonesia berkomitmen untuk berada di garda depan dalam upaya menghadapi tantangan bersama.
Dan kita tahu negara-negara kepulauan adalah negara yang paling rentan terhadap dampak perubahan iklim.
Perlu, kita tahu perlu sebuah forum yang inklusif.
Sebagai wadah kerjasama antar negara kepulauan.
AIS Forum saat ini baru memiliki perwakilan atau regional directors di tiga wilayah.
Yakni Fiji, Madagaskar, dan Barbados yang berasal dari kelompok masyarakat setempat.
Perwakilan ini memberikan masukan serta inisiatif yang tengah dikerjakan.
Kita sudah membentuk regional office di tiga kawasan, yaitu di Pasifik, berlokasi di Suva.
Fiji itu merekrut wakil dari negara setempat, kemudian juga di Madagaskar di
Untuk kawasan Indian Ocean berbase di Antananarivo, Madagaskar juga menunjuk warga setempat.
Kemudian juga di Karibia, dalam hal ini terletak di Barbados.
KTT AIS Forum kali ini mengusung tiga tema utama, yakni ekonomi biru, masa depan kelautan, serta solidaritas.
Pertemuan puncak pada 11 Oktober 2023 direncanakan dibuka oleh Presiden Joko Widodo.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.